Pemerintah saat ini tengah menggodok regulasi yang akan mengatur penggunaan skuter listrik di ibu kota.
Melihat kasus yang belum lama terjadi dan menewaskan dua penggunanya.
Sebenarnya seperti apa idealnya aturan yang harus dirilis nanti?
Untuk membahas hal tersebut sudah tersambung melalui telepon Agus Suyatno,
Sekretaris Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia atau YLKI.
Pak Agus, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Fani.
Ya, terkait dengan kecelakaan atau insiden kecelakaan beberapa waktu lalu.
Akibat insiden skuter listrik ini, pandangan YLKI terhadap kasus ini seperti apa?
Ya, yang pertama tentu saja secara kelembagaan YLKI turut berduka kepada keluarga korban.
Kemudian juga prosesnya akan sedang ditangani oleh kepolisian.
Tapi yang perlu YLKI soroti adalah tentang bagaimana moda ini kan menjadi moda baru.
Sementara aturannya kan belum ada.
Jadi YLKI ini mendesak untuk segera dibikin peraturan atau dibuat peraturan sebetulnya.
Di mana sih kendaraan tersebut boleh beroperasi, kemudian spesifikasinya seperti apa.
Ini untuk memberikan perlindungan bagi masyarakat atau konsumen dari moda kendaraan tersebut.
Oke, moda baru atau tren baru seperti yang Anda sebutkan tadi.
Regulasi atau aturannya belum ada.
Dan kita lihat bagaimana infrastruktur pendukungnya.
Artinya jalanan atau jalur yang harusnya atau memang menjadi lintasan dari skuter listrik ini belum memadai.
Anda melihatnya seperti apa? Apa artinya ada kelalaian dalam hal ini?
Ini kan teknologi baru, artinya ya sebetulnya bukan hal kelalaian.
Tetapi teknologi akan selalu berkembang.
Sementara infrastruktur kan.
Tentu saja harus mengikuti teknologi.
Cuman lebih dahulu teknologinya.
Kemudian baru infrastruktur yang harus segera dibikin atau dibuat.
Nah, ini yang menjadi PR bagi Pemprov DKI untuk kemudian menyediakan atau membuat regulasi.
Di mana sih sebetulnya moda tersebut atau otopet tersebut bisa beroperasi.
Sehingga mereka juga bisa menggunakan moda transportasinya.
Tetapi juga tidak mengganggu atau tidak membahayakan.
Keselamatan bagi penggunanya sendiri. Ini.

Dipakai sebagai first mile, last mile.
Jadi untuk semacam apa ya, pengantar dari satu tempat ke moda yang lebih massal seperti busway.
Seperti itu bisa seperti itu.
Cuman aturan-aturan ataupun jalur-jalurnya yang ini segera untuk segera.
Diadakan.
Atau disediakan. Oke, Pak Agus, dari
Sisi konsumen.
Sosialisasi penggunaan.
Dan tentunya juga edukasi penggunaan tren atau moda baru ini.
Tidak tersampaikan dengan baik.
Hak dan kewajiban konsumen, Anda lihat seperti apa?
Artinya untuk masalah sosialisasi penggunaan edukasinya juga, Pak Agus.
Iya, saya menduga, YLKI menduga bahwa ini memang sosialisasinya tidak cukup baik.
Itu dilakukan oleh operatornya atau vendornya.
Penyedianya atau yang menyewakan ataupun perusahaan pembuatnya.
Ini tidak memberikan edukasi yang baik.
Jadi ini yang juga perlu disampaikan kepada khalayak sebetulnya.
Siapa sih atau batas umuran berapa sih yang boleh menggunakan kendaraan ini.
Kemudian apa peralatan apa yang perlu dipakai ketika menggunakan kendaraan ini.
Kemudian di jalur mana kendaraan ini boleh beroperasi.
Dan yang tentu saja juga bagaimana langkah-langkah ketika terjadi keadaan darurat ini.
Juga tidak terinformasi dengan baik seperti itu.
Ada notes, ada catatan tidak dari YLKI sendiri?
Artinya apakah ke depannya memang harus di stop penggunaan moped dan juga skuter listrik?
Yang tidak bisa kita pungkiri juga banyak demandnya tinggi.
Artinya orang-orang juga banyak yang menggunakan khususnya dan juga banyak yang mungkin terbantu.
Dengan kehadiran ini.
Haruskah di stop atau bisa dilanjutkan atau boleh dilanjutkan asal atau seperti apa dari YLKI?
Ya, sebelum ada regulasi yang membolehkan ini berjalan.
Tentu saja YLKI merekomendasikan ini untuk berhenti dahulu atau stop dahulu.
Karena kan sudah terbukti ada korban.
Nah, setelah kemudian ada regulasi, tentu saja di situ YLKI berharap ada poin-poin yang
Kemudian mengatur dengan ketat keberadaan otopet ini.
Salah satunya adalah yang tidak boleh dilupakan adalah tentang faktor keselamatan.
Berapa sih spesifikasi yang boleh beredar di Indonesia.
Kemudian batas kecepatan berapa yang diperbolehkan berada di jalanan umum.
Kemudian di jalan-jalan seperti apa yang kemudian boleh.
Termasuk berapa umur penggunanya.
Ini juga harus diatur secara jelas.
Dan juga tentu saja tentang asuransi.
Kepada
Masyarakat atau penggunanya ketika terjadi sesuatu.
Ini aturan-aturan ini yang harus detail.
Ketika aturan ini detail, bisa saja ini digunakan dengan lajur khusus untuk.
Yang saya sampaikan bisa sebagai semacam dia pemandu dari satu gedung ke gedung yang lain.
Ataupun dari satu tempat, titik tempat yang tidak terlalu jauh untuk menuju ke tempat transportasi massal seperti itu.
Terakhir Pak Agus.
Ylki pasti mengantongi data.
Atau angka tingginya kecelakaan.
Angka lalu lintas yang terjadi di Indonesia, khususnya yang melibatkan kendaraan roda 2.
Masih banyak terjadi, masih serampangan, penataannya kurang apik atau kurang benar.
Catatan Anda seperti apa?
Bagaimana untuk membenahi ini?
Untuk menekan angka ini?
Ya, artinya bahwa tentu saja ini tidak bisa dilihat dalam satu sisi.
Banyak hal yang menyebabkan terjadinya kecelakaan.
Yang pertama tentang sumber daya manusia sendiri.
Kita itu atau masyarakat Indonesia itu banyak yang tidak mematuhi aturan.
Kita lihat, kita tidak bisa menutup mata bahwa ketika melihat di lapangan, di jalan raya.
Itu bagaimana perilaku kita berkendaraan, terutama roda dua.
Banyak yang melawan arus, kemudian juga berkendara tanpa menggunakan perlengkapan keselamatan.
Ini kan sesuatu yang membahayakan, bukan hanya membahayakan dirinya, tetapi juga membahayakan orang lain.
Kemudian tentu saja juga faktor manufacturer dari pabrik.
Kendaraan yang beredar sekarang ini kebanyakan adalah kendaraan yang didesain untuk kecepatan tinggi.
Karena ketika dilihat di speedometernya.
Kendaraan sekarang ini lebih dari 140 km per jam bisa ditembus seperti itu di speedometer.
Nah, ini mau berjualan kecepatan atau mau berjualan keselamatan.
Ini kan sesuatu yang sebetulnya kontradiktif.
Sementara di jalanan kita, di jalan Indonesia, itu jalanan yang sangat padat seperti itu.
Jadi ada banyak hal, ada banyak faktor yang kemudian mempengaruhi terjadinya kecelakaan yang melibatkan kendaraan roda dua.
Baik, baik, terima kasih, Pak.
Agus Suyatno, Sekretaris YLKI, sudah berbincang terkait dengan polemik aturan skuter listrik.
Terima kasih sekali lagi, selamat malam.